Musim haji 2023, Jawa Timur mendapatkan tambahan kuota sebanyak 1.300 jamaah.
Namun hingga kini baru terisi 400 jemaah, sedang sisanya 900 jemaah masih kosong.
Hal itu diungkapkan oleh Kakanwil Kemenag Jawa Timur Husnul Maram pada Senin pagi.
Dijelaskannya bahwa Jawa Timur pada musim haji kali ini mendapat tambahan kuota sebanyak 1.300 porsi haji.
Tambahan kuota ini diperuntukkan untuk jamaah yang gagal saat pelunasan.
Namun hingga saat ini dari 1.300 kuota haji baru terisi 400 jamaah calon haji.
Sementara 900 lainnya masih belum terisi karena menunggu keputusan pemerintah pusat.
Belum, masih tinggal 900-an.
Dan kita menunggu perpres, ya, peraturan presiden tentang.
Pelunasannya dan kita menunggu keputusan Dirjen PHU tentang teknisnya.
Begitu itu sudah turun, langsung kita gerak cepat.
Apakah nggak mepet dengan deadline, Pak?
Itu semua sudah pada siap semua.
Artinya paspor sudah siap, biovisa juga sudah jalan.
Keuangan begitu sudah ada lampu hijau pelunasan juga sudah siap.
Kesehatan juga sudah siap.
Jadi sampai detik ini laporan dari daerah-daerah begitu.